Ya, mulai Kamis lalu Transjakarta memperluas pelayanannya hingga ke kota Tangerang.
Dan juga Transjakarta sudah mengantongi izin perluasan layanan sampai 10 rute.
Namun pada tahap awal, bus baru beroperasi di dua rute.
Untuk melayani dua rute Jakarta Tangerang ini.
Transjakarta menyiapkan 15 unit bus dengan jam operasional dari pukul 5 pagi hingga 10 malam.
Dengan tarif Rp3.500, penumpang bisa menggunakan layanan Transjakarta dari dan sampai Tangerang.
Untuk rute Senayan Poris Plawad,
Haltenya terintegrasi dengan Transjakarta Koridor 1 sampai Semanggi.
Dan Koridor 9 sampai Kebon Jeruk.
Sedangkan untuk rute Pasar Baru Poris Plawad,
Halte yang dilalui antara lain Halte Pasar Baru, Juanda, Pecenongan, Tomang, sampai Kebonjeruk.
Halte Bundaran Senayan ini jadi persinggahan terakhir bus Transjakarta dari arah Tangerang.
Dan selanjutnya dari sini bus akan kembali menuju Tangerang.
Saat ini saya sudah menunggu hampir 2 jam dan bus yang dinanti masih belum datang juga.
Unit bus yang beroperasi untuk rute ini belum memadai.
Dilihat dari jarak kedatangan bus di tiap haltenya.
Yang bisa mencapai lebih dari 2 jam pada jam sibuk.
Normalnya, rute ini bisa ditempuh dalam
Keberadaan bus Transjakarta rute Jakarta-Tangerang ini disambut baik warga.
Karena tarifnya yang lebih murah dibanding moda transportasi lain.
Dan ini kali keberapa Bapak naik Transjakarta yang Tangerang?
Ini kan saya dapat informasi kemarin baru.
Baru kemarin launching. Jadi ini baru.
Yang tadi saya tadi kemarin naik motor.
Terus gimana pendapat Bapak Transjakarta rute Tangerang ini menurut Bapak seperti apa?
Saya rasa ini bagus banget.
Potensial banget karena ini jalur gemuk sebenarnya.
Agar dapat tepat sasaran.
Yaitu mempermudah akses warga Tangerang menuju Jakarta.
Penambahan armada bus dan rute perlu segera dilakukan.
Manggar Fathani, Jakarta.